Seorang warga Lumajang Kamis siang ditemukan tewas di kawasan perbukitan Batu.
Korban ditemukan sudah menjadi kerangka oleh pencari burung.
Keluarga mengenali korban dari sarung dan celana yang dikenakannya.
Inilah rekaman video amatir warga saat penemuan kerangka mayat di perbukitan Batu Langgar Lumajang pada Kamis siang.
Dalam rekaman terlihat, penemu yang seorang pencari burung mengangkat satu persatu kerangka korban dan membungkusnya dengan sebuah sarung.
Korban ditemukan bersandar di bawah pohon, memakai celana pendek dan sarung berwarna biru.
Dari celana dan sarung tersebut, keluarga mengenali korban yaitu Slamet, warga setempat yang telah hilang 2 bulan lalu dari rumahnya. Keyakinannya pertama dari
Sarung yang dipakai waktu menghilang. Kotak-kotak biru dengan motif putih. Yang satu nomor satu. Yang kedua alasannya dari celana pendek yang dipakai yang masih menempel di tulang. Sebelum hilang, korban berpamitan kepada keluarga untuk ke ladang di perbukitan Batu Langgar.
Namun korban tak kunjung pulang.
Keluarga korban pun sempat melakukan pencarian, namun tak berhasil menemukan korban.
Kita udah ngecek ke TKP sesuai dengan informasi warga, memang ditemukan kerangka manusia.
Kemudian ada keluarganya yang mengakui bahwa itu adalah keluarganya yang bernama Pak Slamet.
Belum diketahui pasti penyebab tewasnya korban.
Keluarga korban yang menolak untuk dilakukan otopsi langsung membawa kerangka korban ke rumah duka dan akan dimakamkan di tempat pemakaman umum desa setempat.